Kita ke informasi selanjutnya, Saudara. Diduga balas dendam, seorang pelajar SMA di Palembang, Sumatera Selatan dibacok oleh tetangganya sendiri.
Akibatnya korban mengalami luka di sekujur tubuh.
Orang tua dari RS, remaja pria berusia 17 tahun, melaporkan tetangganya berinisial WH ke SPKT Polrestabes Palembang.
Laporan ini buntut dari aksi tetangganya yang menganiaya putranya dengan samurai.
Korban sempat berlari ke dalam gang untuk menyelamatkan diri.
Namun pelaku tetap mengejar dan terus menganiaya korban.
Motif penganiayaan diduga karena dendam lama antara pelaku dengan korban.
Mano kita baca ya? Ini kami lagi pukul di ruko. Lagi cerita-cerita.
Lah, tak tahu pelaku ni langsung datang, bawa sama panjang itu. Ya. Terus? Jadi langsung ngejar anak aku tuh. Ya, langsung anak aku tuh berlari masuk lorong. Ada rawa-rawa.
Di situ. Ah, iya. Nah, di situlah langsung pacak belari lagi masuk rawa. Luka di mana, Be?